pelan pelan bang ustaz
Belum diapa-apain.
Ya. Itu yang teriak. Saya tadi latihan.
Kalau kayak gitu nggak perlu latihan.
Stop, stop, stop, stop.
Ustaz Musa, Pasrikiti, bantuin ini. Ada orang bule-bule.
Ada orang bule.
Dodot ini ngapa? Ini ngapa?
Ini ada orang bule tolongin kita.
Percuma saya lama main sama kunci Inggris.
Hello, mister. No smoking, no I can. Ya pokoknya dah begitu dah. What did you say? Sorry.
Aduh, kesian amat bule nasibnya diajak ngobrol sama Pak Srikiti.
Ulala. Dia ngerti, Ustaz.
You can speak Indonesia language? Bisa bahasa Indonesia?
Jadi gini Pak Ustadz, kita nggak sengaja nabrak kakinya Om Bule.
Nah, jadi kita mau bawa Om Bule ini ke pesantren Kunanta buat diurut sama Ustaz Ridwan.
Yaudah kalau gitu kita mesti cepet cepet deh.
Betul tuh, Pak Ustadz.
Dodot minta tolong buat ngebalikin sepeda anak kampung itu, Pak Ustadz.
Kalian ini banyak minta tolongnya.
Jadi kerja dua kali, Ustaz.
Tahu makanya udah kalau gitu kita buru-buru sekarang ke pondok pesantren Kunanta.
Pak Srikiti tolong naikin sepedanya ke mobil ya.
Masuk, masuk. Ayo. Udah. Kalau begitu jadi ingat gua lagi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Ya Allah.
ya allah ada panggilan talent
Tales. Ya Allah, pasti udah kayak Lady Di.
Udah, pecicilan, pecicilan.
Gak boleh ngeliat orang ganteng dikit.
Ini nih manusia yang menakjubkan ciptaan Allah.
Lihat Pak De, tinggi badannya seperti tiang listrik.
Hidungnya aja udah kayak bambu layar tancep.
Mukanya balak banget.
Kalau positif suka bule, dekat rumah saya banyak bule.
Bule kebo, kebo bule.
Yang pink, warnanya yang pink tuh.
Asal tahu ya.
asal tau ya
Ini juga keturunan bule.
Jangan dengarkan mereka.
Kau pandang aku aja.
Sama Positai aja dia.
bapak dan kakak mau biar namanya kita
Cannot touch each other because we are not mahram. Hati-hati, bener.
Kenapa kita tidak mahrum?
Walaupun tangan saya tadi kotor.
Tapi saya udah mencuci tangan ini dengan cairan pembersih.
Ini namanya Sergei. Ya.
Sergei ini apa namanya, dia tadi itu di jalan ketabrak sama Haikal sama Dodo.
Sampai kejengkang.
Supaya bisa diurut sama Ustadz Ridwan.
Yaudah, kita langsung bawa ke ruang guru aja ya, Ustaz. Iya. Sebentar.
Enggak deh, jangan dibawa ke ruang guru deh.
Bawa ke dapur aja ya.
Biar langsung diurut sama Ustadz Ridwan.
Kemudian Pak Srikiti, Pak Ade dan Ustadz Ridwan.
Silahkan dibawa ke dapur.
Saya mau mandi dulu.
mau bersih bersih dulu
Udah gatel ya.
baik baik baik

Ikut dulu ya. Assalamualaikum.
Gak boleh gitu, Po.
Ustazah, cinta tak memandang bulu.
Pelan-pelan, Pak Ustaz.
Belum diapa-apain, Pak De.
Belum diapa-apain.
Pade, sorry Pade. Bang, Pade bangun. Maaf, Pade. Ngapain?

Ntar sembuh. Takut, Takut, takut. Lagi juga belum dipegang. Jangan apa-apa.
Siap ya, siap ya, Mister ya.
Coba ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Mancul, mantap betul.
Berkat izin Allah Subhanahu wa taala.
Ngapa, Pak De? Nyampe cipok.
Udah kalah tanding, maaf.
Positi.
Habis kesiram minyak wangi.
Aduh, duduk Pak De.
Saya itu bukan habis kesiram minyak wangi.
Tapi saya habis nyebur ke minyak wangi ya.
Katanya lagi enak badan.
Pakde tenang, tenang.
Jangan keburu nafsu, Pak De.
Kan kalau ada tamu ya kudu begini, Pak De.
aih aih aih
Positai. Alhamdulillah. Nah, endus ya tuh.
Enak. Kayak ujung jempol.
Aduh, positif, positif.
Hah? Kerjaan kayak gini aja mesti.
Nggak bisa ngeliat sendiri apa?
Eh, ada apa, Le?
Saya mau asking for mineral water.
Wortel aja repot. Tuh cari di situ tuh.
Siapa tahu ada.
Ngomong dari pertama.
Bule nggak paham. Minumnya pakai gelas.
Seger banget kayak persetan TK.
Anak-anak.
Mana nih? Makanan udah disiapin.
Oh ya Allah.
Ini sih pakai ngobrol segala di bule.
Kami bantu ya.
Ya udah kebetulan.
Majid.
Aduk-aduk ya.
Gelap, gelap. Kal, Haikal.
Coba pakai garam.
Boleh, boleh, saya bantuin Pak De. Ya.
Paham garam? Paham.
Itu telur.
Bahasa Inggris ya.
Garam bahasa ininya ah asin.
Ah, ini dia.
Nih.
Bisa bedain nggak? Ini gula, ini.
kau bikin nasi goreng bukan kau
Tenang, tenang, sabar, sabar, sabar semuanya.
Berisik banget ini.
Ini santriwati pada ngapain di sini?
Kalian tuh harus sabar, tunggu di ruang makan kalian.
Sini. Eh, santriwati. Kembali, kembali, kembali, kembali.
Ustazah, Ustazah Nurul, Ustazah Aulia.
Duh, kok gak ada makan.
Si Ustaz, Ustazah.
Ini kan udah jadwalnya makan.
Makanannya nggak ada ya nggak, teman-teman?
Kalian itu harus sabar.
Gak boleh kayak gitu.
Kenapa sih pada buru-buru banget?
Ingat, buru-buru itu perbuatan setan.
Kalian ini mau jadi temannya setan?
Ya udah makanya sabar.
Kita kabur yuk. Kita cari makan.